Ketua Dewan Perwakilan Rakyat dari fraksi PKS dikabarkan telah didesak mundur oleh Mahkamah Partai Keadilan Sejahtera atau yang disebut Majelis Tahkim.
Ya, kabar ini muncul setelah surat keputusan dari Majelis Tahkim ini bocor ke awak media.
Pada penggalan surat yang tersebar di sosial media tersebut tertulis bahwa Majelis Tahkim PKS menerima rekomendasi dari Badan Penegak Disiplin Organisasi PKS untuk memberhentikan Fahri Hamzah dari semua keanggotaan partai.
Apabila benar dicopotnya Fahri Hamzah dari keanggotaan PKS, juga berarti dirinya akan dicopot dari keanggotaannya di DPR dan dari jabatannya sebagai Wakil Ketua DPR.